Selaku pasangan calon peserta pemilihan umum presiden dan wakil presiden tahun 2024.
Pemohon menuduh ada kecurangan atau pelanggaran pemilu.
Ekonom Universitas Indonesia Faisal Basri yang dihadirkan sebagai ahli dari pemohon Anies Muhaimin bahkan menyebut.
Airlangga jadi salah satu menteri yang dinilai paling vulgar dalam memonetisasi bantuan sosial pada Pilpres 2024.
Lebih parah di Indonesia, tidak hanya gelontoran uang.
Tapi juga mobilisasi pejabat sampai ke level bawah.
Ini yang saya tunjukkan misalnya Airlangga Hartarto, ya, yang mengatakan ini sumbangan Pak Jokowi.
Oleh karena itu harus berterima kasih kepada Pak Jokowi dengan cara memilih yang didukung Pak Jokowi.
Ini loh yang ngasih secara demonstratif.
Airlangga Hartarto misalnya, dan banyak menteri lagi lah.
Tapi yang paling vulgar itu ya Airlangga Hartarto, Bahlil, dan Zulkifli Hasan.
Tim hukum Prabowo Gibran merespon Faisal Basri dan mengatakan tak ada yang salah dengan pemberian bantuan sosial atau bansos.
Yang memang bertujuan untuk membantu rakyat.
Pertanyaan saya adalah, apa salahnya pemerintah?
Kalau melaksanakan ketentuan undang dengan menyalurkan bansos ini.
Bansos ini tadi saudara pakai teori tentang teori pork barrel.
Yang mana tadi diceritakan di luar negeri itu adalah dilakukan oleh beberapa senator dan sebagainya.
Sedangkan di sini ini adalah pemilihan presiden.
Penggelontoran bansos itu bukan dilakukan oleh salah satu.
Sehingga tidak ada nuansa untuk menguntungkan.
Tapi berlaku bagi semua pihak yang ikut dalam pilpres tersebut.
Tak hanya di dalam sidang, perang argumen dan dukungan terhadap pihak-pihak yang terkait Pilpres.
Juga terjadi di luar Mahkamah Konstitusi.
Ratusan pegiat seni dan budayawan yang diinisiatori oleh Butet Kertarajasa dan Gunawan Muhammad.
Menyerahkan amicus curiae atau sahabat pengadilan yang berisikan pendapat.
Mengenai gugatan kasus pemilu 2024.
Ke gedung Mahkamah Konstitusi Senin siang.
Pegiat seni Ayu Utami memastikan para pegiat seni tidak terafiliasi dengan pasangan dari calon tertentu.
Melainkan mewakili keresahan teman-teman kesenian.
Yang melihat ada dugaan pelanggaran yang terstruktur, sistematis, dan masif di pemilu
Tujuan kami adalah untuk mengetuk hati para hakim.
Untuk memutus mengenai pemilu.
2024 dengan hati nurani, dengan rasa keadilan.
Sebelumnya 303 orang akademisi, lembaga, dan warga sipil.
Juga menyampaikan amicus curiae atau sahabat pengadilan.
Terkait sengketa Pilpres 2024 ke Mahkamah Konstitusi.
Jadi bukan dalam arti digolkan ya.
Tetapi diputuskan secara adil itu bisa konsekuensinya.
Bisa dengan pertimbangan-pertimbangan khusus yang diambil keputusan oleh hakim.
Mungkinkah Mahkamah Konstitusi memiliki nyali?
Dengan membuat putusan yang adil dan substantif.
Melalui batasan legal formal dan teknis administratif.
Dan tak hanya jadi lembaga tukang hitung angka semata.
Menguji nyali Mahkamah Konstitusi, itulah tema Satu Meja The Forum.
Pada malam hari ini telah hadir di studio Hamdan Sulfa dari tim hukum Anies Muhaimin. Kemudian ada Profesor Sulistyowati Irianto, Guru Besar Fakultas Hukum Universitas Indonesia, yang juga
Zainal Arifin Mochtar, pakar hukum tata negara UGM Yogyakarta.
Kita juga lagi menantikan kedatangan dari Bang Todung Mulya Lubis.
Yang mewakili kuasa hukum dari Ganjar Mahfud 03.
Dan Fritz Edward Siregar yang mewakili dari tim hukum dari pasangan Prabowo Gibran.
Saya mulai diskusi dari Prof. Sulis dulu.
Prof, ini ada amicus curiae dan Prof.
Begitu saja dibuka dan kemudian yang datang 303 dalam 3 hari lah.
Oke, tapi isinya apa sih amicus curiae dari Prof Sulis?
Ya, sebetulnya kan itu tujuannya adalah memberi bahan pertimbangan.
Bagi para hakim MK.
Analisis akademik terhadap pasal-pasal yang terkait dengan pemilu gitu ya.
Dan kemudian di Indonesia itu kebetulan ada dasar hukum yang bisa dikaitkan.
misalnya undang undang tentang kekuasaan kehakiman nomor empat puluh delapan dua ribu sembilan itu dikatakan hakim dan hakim konstitusi wajib menggali mengikuti dan memahami
dan kemudian di indonesia itu kebetulan ada dasar hakim dan hakim konstitusi wajib menggali mengikuti dan memahami

Nilai-nilai hukum dan rasa keadilan yang hidup dalam masyarakat.
Jadi amicus curiae itu sebetulnya abstraksi, konseptualisasi dari keresahan masyarakat yang begitu banyak.
Oke, tapi isinya apa? Petitumnya apa kalau boleh tahu?
Ya, jadi ingin agar hakim Mahkamah Konstitusi itu memberikan keadilan yang sifatnya tidak hanya prosedural formal,
Tetapi adalah keadilan substantif.
Karena Mahkamah Konstitusi itu adalah avant-garde, penjaga terdepan dari konstitusi.
Sehingga seharusnya undang-undang di bawahnya yang tidak berkesesuaian dengan konstitusi.
Baik soal-soal substansi maupun prosedural formalnya bisa dikesampingkan.
Agar sungguh-sungguh memberikan putusan yang adil secara substansial.
Dan itu diharapkan oleh 200-an juta pemilih yang ikut di dalam TPS kemarin.
Baik, Prof. Sulis. Saya pindah ke Prof.
Prof Sigit juga dari Jogja juga mengajukan amicus curiae ya, Prof Sigit?
Ya, kita bersama dengan beberapa teman dari Fakultas Hukum.
Kita mengajukan amici curiae juga, Mas Budi.
Oke, yang isinya adalah?
Jadi kenapa kita menyusun amici curiae ini?
Karena ini bagian dari dan merupakan kelanjutan dari gerakan.
Gerakan intelektual kita yang selama ini kita lakukan.
Yang kita peduli terhadap kepentingan publik ataupun public interest.
Nah, sekarang karena ada proses adjudikasi yang sedang berlangsung di Mahkamah Konstitusi.
Maka kesempatan yang ada bagi kita adalah mengajukan amici curiae ini.
Sedangkan kalau kita bicara filosofi maupun substansinya.
Artinya kita tidak terpaku atau tergantung pada hasil ataupun siapa yang menang dan kalah dari proses pemilu.
Tetapi yang kita inginkan adalah bagaimana kita mendapatkan rujukan hukum.
Dan standar institusi yang berlaku saat ini dan masa depan.
Ketika kita membangun demokrasi.
Melaksanakan demokrasi itu dengan institusi yang berintegritas.
Kredibel dan berorientasi ke masa depan.
Hal-hal teknis tentu kami uraikan di dalam amici curiae itu.
Dan tentunya kami berharap itu menjadi pertimbangan dan rujukan.
Bagi para hakim di Mahkamah Konstitusi.
Karena kita melihat sebenarnya proses ini tidak berdiri sendiri.
Karena sebelumnya sudah ada keputusan Mahkamah Konstitusi nomor 80.
Yang itu semua kita tahu menimbulkan kerusakan hukum dan kerusakan etika.
Yang ada di dalam sistem hukum maupun di dalam sistem bernegara kita.
Nah, sekarang kita memberikan pertimbangan kepada Mahkamah Konstitusi.
Ini adalah kesempatan yang bagus untuk menerapkan asas restitutio in integrum.
Dalam konteks yang lebih luas.
Di mana Mahkamah Konstitusi mengembalikan pada situasi yang baik, yang normal, yang luhur.
Bagi kredibilitas mahkamah, bagi kredibilitas proses kontestasi demokrasi yang ada di Indonesia.
Baik, Prof Sigit. Oke, saya ke Pak Hamdan juga ya.
Pak Hamdan meskipun di Timnas Amin tapi juga pernah berada sebagai orang nomor satu di Mahkamah Konstitusi.
Ini ada gejala amici curiae yang diujukan oleh UGM dan juga Salemba.
Ya, jadi hakim konstitusi dan juga Mahkamah Konstitusi itu tidak berada di ruang hampa atau di Menara Gading.
Hakim konstitusi itu tidak disuruh hanya berada di kamar, tidak boleh membaca koran, tidak boleh melihat media.
Dan tidak boleh membaca yang lain-lain kecuali apa yang dihadirkan di sidang.
Kalau kita nonton TV, juri di Amerika, mereka tidak boleh mendengar dari luar.
Jadi hakim konstitusi itu mendengar juga bagaimana suara-suara rakyat di bawah, melihat perkembangan sosial politik yang ada.
Kemudian akan memberikan keyakinan apa yang harus diputuskan.
Nanti disodorkan bukti-bukti dan dalil-dalil dalam persidangan.
Jadi campuran antara bukti-bukti dan dalil-dalil yang diajukan oleh para pihak dalam persidangan.
Kemudian hakim merasa dari bacaannya, dari lingkungan sosial yang ada, termasuk dari amicus curiae yang memberikan pandangan-pandangan dari tokoh-tokoh masyarakat.
Karena hakim konstitusi sekali lagi tidak berada di Menara Gading.
Dia berada di tengah-tengah sosial.
Dia harus juga mendengarkan denyut nadi suara rakyat.
Karena dia adalah mewakili rakyat juga.
Dia diamanatkan oleh rakyat untuk duduk situ menjaga denyut konstitusi agar konstitusi itu berjalan dalam relnya yang dicita-citakan dalam rangka meluruskan, mengguidance jalannya negara.
Kalau negara, pemerintah yang merepresentasikan negara menjalankan yang agak di.
Luar dari konstitusi, hakim konstitusi punya hati.
Punya hati, ini harus kembalikan ke relnya.
Kalau ada yang salah harus diluruskan.
Jadi bukan seperti pengadilan biasa.
Jadi jauh lebih luas dari bayangan orang tentang pandangan hakim pengadilan pidana atau hakim pengadilan perdata.
Ini adalah public court. Jadi.
Hukum hakim yang mempresentasikan kepentingan publik, kepentingan negara jangka panjang.
Dan kelanjutan generasi-generasi.
Jadi ini karena itu putusan Mahkamah Konstitusi adalah putusannya juga sangat berpengaruh ke depan.
Ke generasi dan penyelenggaraan pemerintahan.
Tapi itu apakah memang kemudian amicus curiae dalam sidang konstitusi itu menjadi sesuatu yang baru?
Yang sedang terjadi? Kita bahas setelah jeda berikut ini.
Konstitusi 2003-2008, tren amicus curiae, hakim akan yakin akan mempertimbangkan? Ya, saya kira ini adalah merupakan gambaran daripada peradilan konstitusi.
Yang menyangkut kepentingan umum seluruh bangsa.
Oleh karena itu dia membuka partisipasi seluruh publik juga.
Jadi kalau kita lihat dalam hukum acara MK itu ada yang dinamakan memberikan kesempatan kepada pihak terkait.
Meskipun misalnya dalam judicial review diajukan oleh seorang pemohon.
Tetapi dia punya kepentingan itu adalah.
Menyangkut seluruh bangsa sehingga putusan daripada pengadilan konstitusi nantinya disebutkan adalah erga omnes.
Meliputi semua, mengikat semua.
Makanya dalam melihat proses beberapa hari ini, paradigma beberapa lawyer itu yang melihat dia dari sudut kepentingan privat.
Dan membawa ajas-ajas yang dikenal di dalam peradilan perdata dan pidana.
Itu sama sekali paradigma yang berbeda dan mereka harus memahami bahwa.
Proses di Mahkamah Konstitusi itu dengan landasan berpikir yaitu kepentingan umum.
Dan juga yang konstitusi itu seperti Magnis sudah menguraikan kemarin.
Oleh karena itu nilai tertinggi di situ adalah etik.
Yang barangkali kita harus pahami betul itu, sehingga kepentingan publik seluruh rakyat yang dalam konstitusi.
Dengan constitutionalization of human rights itu membawa semua hak.
Hak-hak konstitusional dan HAM yang ada di situ harus memperhitungkan seluruh rakyat.
Oleh karena itu amicus curiae itu merupakan suatu instrumen atau saluran yang bagi MK tentu dibutuhkan juga.
Untuk melihat apa sih keadilan yang terjadi di masyarakat yang harus kita perhitungkan.
Baik, Pak Maru, kalau lihat ada tren ada amicus curiae, pada sisi lain juga.
Ada inisiatif dari mahkamah untuk memanggil 4 menteri dalam sidang mahkamah.
Ini ada kaitannya itu ataukah ini sebuah prakarsa yang sebenarnya ingin menemukan apa yang sedang terjadi?
Ya, saya kira memang indikator yang nampak dari Prabowo dan pasangan nomor 1 dan 3 tentu telah memberikan input.
Yang men-trigger mereka membutuhkan suatu data-data yang tidak terpengaruh daripada pihak pemohon ini.
Boleh memberikan data yang betul, otentik untuk bisa dipertimbangkan dalam pengambilan keputusan.
Saya kira keputusan majelis ini untuk memanggil empat menteri sangat serius sebenarnya.
Tetapi menurut saya mereka melandasi ini karena sudah ada indikasi atau bukti permulaan yang akan mereka dukung.
Karena di dalam putusan MK itu agak berbeda dengan putusan yang sifatnya bukan kriminal di dalam peradilan kita.
Peradilan konstitusi itu di samping alat bukti yang dipenuhi, dia harus berdasarkan keyakinan.
Jadi bukti itu mendukung permohonan, tetapi hakim juga harus sampai kepada keyakinan.
Meskipun barangkali saya kurang tahu ini apakah dia sampai pada model yang disebutkan keyakinan itu beyond reasonable doubt.
Atau mungkin ada peringkatnya sedikit.
Karena di dalam pidana ya memang harus suatu putusan hakim.
Yang menghukum, apalagi menjatuhkan hukuman mati, itu pasti harus dengan suatu standar beyond reasonable doubt.
Tetapi dalam praktek kita, kita harus yakin.
Kita harus yakin bahwa berdasarkan alat bukti ini ada.
Menurut saya hakim MK sekarang melihat barangkali itu dari, meskipun sebenarnya yang men-trigger ini adalah permohonan para pihak.
Tentu ada pemicunya, trigger mekanismenya dari para pihak, kemudian dipertimbangkan oleh hakim.
Yang telah bergabung juga Todung Mulya Lubis dari kuasa hukum dari Ganjar Mahfud.
Bang Todung, kalau dilihat inisiatif dari mahkamah untuk mengundang 4 menteri.
Ini Anda lihat ini sesuatu yang lebih progresif dan menjanjikan sesuatu yang lebih baik ke depan?
Belum pernah merasa optimis seperti sekarang ini.
Belum pernah merasa optimis seperti sekarang.
Dalam beberapa hari sidang yang saya hadiri dari pagi sampai malam, suasana kebatinan dalam ruang sidang itu, terutama dari majelis hakim yang 8, itu sangat saya apresiasi.
Karena mereka membuka seluas-luasnya kesempatan bagi kami semua, baik itu pemohon satu, pasangan Amin dan Muhaimin, maupun kami, ya.
Ganjar Mahfud, termasuk juga Prabowo Gibran dan KPU.
Kita diberikan kesempatan yang seluas-luasnya untuk menyampaikan argumentasi kita.
Cross examine saksi dan ahli.
Nah, ketua majelis itu tidak membatasi sama sekali.
Jadi kalau kita kemarin itu meminta supaya didatangkan 4 menteri.
Waktu itu memang tidak dikabulkan.
Ya, kami akan memanggil empat menteri itu kalau kami menganggap perlu untuk memanggil empat menteri itu.
Dan yang akan melakukan wawancara atau pertanyaan itu hanya anggota-anggota majelis hakim.
Buat saya tentu akan lebih baik kalau kami diberikan waktu.
Tapi kalau itu kebijaksanaan dari majelis hakim, kami menerima dengan sepenuh hati.
Dan itu buat kami satu langkah maju dari Mahkamah Konstitusi.
Untuk mengungkap apa yang disebut kecurangan pemilu.
Atau ada yang menyebut kejahatan pemilu.
Nah, kalau hanya saksi dan ahli yang kami bawa.
Kalau hanya bukti yang kami berikan kepada majelis.
Majelis hakim dihadapkan pada pertaruhan yang luar biasa.
Kalau dalam perkara pilkada, kita melihat majelis hakim sudah memutuskan diskualifikasi terhadap beberapa bupati.
Juga memutuskan pemungutan suara ulang di beberapa tempat.
Ini kan taruhannya lebih besar.
Terutama dari mereka yang memegang kekuasaan.
Saya mengapresiasi dan saya betul-betul punya optimisme.
Baik, saya ke Zainal Arifin Muhtar.
Dengan inisiatif dari mahkamah untuk memanggil empat menteri ke sidang Mahkamah Konstitusi dalam kaitan Pilpres.
Mas BDM, saya kira pertama yang harus kita bilang sebenarnya kali ini yang bukan diuji bukan sekedar nyalinya Mahkamah Konstitusi ya.
Sebenarnya marwahnya yang sebenarnya sedang diuji.
Pertama, kalau MK sendiri saya kira pendekatan formil sudah lama dia tinggalkan sebenarnya.
Jadi saya yakin kali ini pun MK tidak bertindak seperti mahkamah kalkulator.
Di 2019 sendiri MK mempertimbangkan banyak hal.
Walaupun kemudian dia mengatakan tidak signifikan untuk membuktikan adanya TSM.
Tapi yang kedua lebih penting yaitu ketika menerabas yang namanya ketatnya hukum acara dan ketatnya pembuktian.
Saya kira di sini MK diperhadapkan dengan logika yang harusnya jauh lebih substantif.
Saya membayangkan begini, Mas BDM.
Kalau mau membuktikan TSM, itu mustahil dengan pendekatan formal.
Karena kalau di negeri kita ya, kita kan mengalami apa yang disebut dengan autocratic legalism.
Terjadi semacam legalisasi terhadap proses keliru.
Jadi kalau bansos dilihat hanya sekedar bahwa sudah disusun undang-undang dan disepakati oleh DPR dan pemerintah.
Karena memang itu dikreasikan dan seakan akan diamankan secara proses hukum.
Tetapi kan harus dilihat jauh lebih dari itu.
Nah, di titik ini saya kira pertarungan pengujian terhadap para hakim MK untuk mempertaruhkan marwahnya.
Kalau yang ini membuat saya sedikit agak khawatir ya.
Kan kalau pendekatan teoritik membaca hakim itu kan ada dua teori besar sebenarnya untuk membaca hakim.
Yang pertama pendekatan yang disebut dengan judicial activism and judicial restraint.
Itu mau bertahan pada aturannya saja atau seberapa aktif dia mau keluar.
Pendekatan kedua itu judicial heroism. Judicial heroism.
Salah satu researcher orang Indonesia itu Romo Stefanus Henrikus.
Yang pernah menulis soal judicial heroes.
Nah, tapi kalau kita lihat MK kali ini, saya kira apalagi berhadapan dengan kasus politik.
Hakim MK ini dalam pengamatan saya itu terbagi tiga genre saat ini.
Ada satu yang ya mungkin mewakili tradisi judicial heroes itu.
Dia akan mengeluarkan activism atau restraint itu berdasarkan konsepsi yang dia bayangkan soal hukum yang baik.
Di seberang satunya adalah hakim-hakim yang sebenarnya punya afiliasi ke partai politik.
Dan di tengah-tengahnya ini adalah hakim yang kira-kira lebih pragmatis.
Dia bisa kapan saja menuju ke arah yang idealis.
Tapi kapan kapan saja dia bisa menuju ke arah yang lebih politis.
Nah, biasanya Bang BDM, saya kira pertarungan di MK itu apalagi kalau berhadapan dengan kasus politik.
Itu adalah bagaimana hakim yang baik ini bisa memenangkan atau menarik para hakim yang ada di tengah ini.
Dibanding hakim tengah ini akan pindah ke hakim yang lebih terafiliasi kepentingan politik.
Nah, di titik itu yang saya ingin mengatakan bahwa saya nggak tahu ya, tapi bayangan saya kemungkinan besar.
Kalaupun kemudian ada basis penerimaan terhadap permohonan 01 dan 03 di permohonan di nomor perkara 01 dan 02 ini.
Saya kira dugaan saya hakim MK akan mencoba cari titik tengah.
Titik tengah bayangan saya.
Jadi nyali marwahnya itu kemungkinannya hanya beraninya di titik tengah.
Ya, kemungkinan tidak menurut saya.
Makanya kenapa dipanggilnya para menteri ini menurut saya akan menarik.
Kalau misalnya salah satu atau salah dua dari menteri kemudian menyampaikan bahwa memang ada pengerahan ya.
Secara luar biasa dari presiden dan lain sebagainya.
Dua hal yang bisa kita lihat di situ.
Satu, berarti tersistematisnya dan terstrukturnya sebenarnya itu bisa terpenuhi.
Dan yang kedua saya kira itu menjadi pintu masuk bagi MK untuk menguak lebih besar.
Kalau memang salah satu atau salah dua dari menteri ini memang bisa.
Menyampaikan bahwa ada semacam perintah.
Ada semacam tekanan dan ada semacam ajakan.
Untuk menggunakan fasilitas negara atau menggunakan keuangan negara untuk tujuan tertentu.
Apakah MK akan wah?
Marwahnya akan diuji dan dia lulus.
Ataukah MK ternyata ya dia cari titik tengah saja.
Ataukah sekalian MK gagal lulus dalam ujian marwah juga.
Kalau Anda kenal dengan hakim-hakim konstitusi yang ada.
Apakah nanti akan main aman di jalan tengah atau ada juga optimis seperti Bang Mulya?
Dengan konteks, dengan indikasi adalah empat menterinya dipanggil.
Membaca putusan putusan dari para hakim yang sekarang ini.
Di putusan 90 itu sebenarnya.
Yang memiliki pikiran-pikiran yang sangat.
Concurring opinion yang diberikan itu termasuk.
Termasuk progresif bagi saya karena.
Siapa yang bisa menjadi presiden dengan pertimbangan yang cukup bagus.
Untuk menjadi kepala daerah sehingga batasnya sampai kepada gubernur.
Tidak memperhatikan permohonan yang diajukan oleh pemohon.
Sampai kepada wali kota atau elected person.
Dan cara bertanya hakim.
Dan kesepakatannya untuk memanggil.
Itu suatu kemajuan yang sangat luar biasa.
Hakim sudah meninggalkan cara berpikir.
Itu sudah ditinggalkan dengan dipanggilnya menteri itu.
Karena para hakim ini akan meneliti lebih jauh.
Saya kira inilah dalil bagi hakim.
Dan justru dengan memanggil menteri itu.
Bahwa memang ada yang tidak benar.
Penggunaan bansos salah satunya.
Kemudian pengerahan aparatur negara.
Siapa pun tidak ada yang bisa melawan itu.
Negara punya kekuasaan melalui uang.
Memang banyak sekali dinamika-dinamika yang menarik.
Ada yang optimis, ada yang realis, ada yang pesimis.
Tapi tuntutan adalah mengulang pemilu.
Tinggal kemudian administrasinya, pengadministrasiannya, siapa yang dapat melaksanakan bansos.
Dan sebenarnya saya mengatakan bahwa bansos ini kan merupakan satu bagian kecil dari apa yang dimaksud dengan perlindungan sosial.
Ada subsidi, ada juga BPJS Kesehatan, ada juga PIP, ada PKH.
Dari 493 triliun untuk tahun 2024 yang dikelola oleh Menteri Sosial itu sebanyak 81 triliun.
Hampir 400 lebih itu tidak dikelola oleh Kementerian Sosial. Begitu, Pak.
Kalau Prof Sigit lihat dari kesaksian Fran Magnis Suseno yang menyebutkan soal bantuan
Jadi begini, kalau soal dinamika di sidang dan hal hal teknis hukum.
Saya kira itu sudah dibicarakan oleh para mantan hakim dan para lawyer yang mewakili kontestan pemilu kali ini.
Tapi kami ingin melihat posisinya dari sudut pandang akademisi atau intelektual.
Dalam tanda petik memang pada akhirnya harus terlibat dalam situasi ini.
Pertama adalah karena memang dari sudut pandang kami kita melihat apa yang sebenarnya terjadi hari ini.
Yang itu semua adalah kita saksikan bersama dan menjadi bagian dari kepedulian para akademisi yang mengajukan amici curiae.
Kalau kita melihat situasi seperti yang tadi saya gambarkan.
Maka yang kita harapkan adalah hal ini bisa diperbaiki, bisa dikoreksi.
Dan ini adalah kesempatan yang sangat bagus bagi Mahkamah Konstitusi untuk mengoreksi itu.
Karena suka atau tidak suka, Mahkamah Konstitusi adalah bagian dari atau pihak yang berkontribusi terhadap kerusakan ini.
Bahwa dari apa yang sudah diputuskan sebelumnya.
Kemudian lembaga penyelenggara pemilu KPU dan yang lain-lain.
Ada cacat moral, cacat etika di sana.
Nah, sekarang saatnya kesempatan itu adalah harus dimanfaatkan oleh Mahkamah Konstitusi.
Dengan melihat bahwa proses maupun hasil dari semuanya itu menunjukkan bahwa substansi hukum.
Maupun institusi yang diharapkan oleh publik, oleh masyarakat.
Itu menjadi institusi yang membanggakan, justru menimbulkan distrust, keraguan-keraguan.
Nah, ini adalah kesempatan bagaimana Mahkamah Konstitusi untuk menjaga nalar, menjaga nurani.
Dan menjaga keadilan bagi semua warga negara Indonesia.
Karena itu adalah mandat yang diamanatkan dalam Mahkamah Konstitusi.
Nah, berbagai bukti teknis hukum yang disampaikan oleh saksi ahli maupun oleh para pihak yang berkontestasi.
Itu menjadi bagian dari apa yang memang harus dipertimbangkan oleh para hakim.
Di samping tentunya adalah pandangan-pandangan dari amici curiae.
Yang di situ juga mengidentifikasi berbagai persoalan yang secara teknis maupun secara substantif.
Sangat membantu bagi para hakim di Mahkamah Konstitusi. Saya kira itu.
Baik, Prof Sigit. Prof Tulis, kalau tadi Romo Magnis keras ya berbicara dalam sidang mahkamah.
Bicara soal pork barrel, bicara soal mafia dan lain sebagainya.
Apa yang Anda baca sebenarnya dari kesaksian Romo Magnis di sidang Mahkamah Konstitusi? Iya.
Romo Magnis itu mengkonseptualisasi begitu banyak peristiwa, fenomena di dalam suatu rangkuman menurut saya yang sangat cantik ya.
Tapi saya boleh jawab gini juga nggak, mau menyambung Prof Sigit tadi ya.
Dalam rangka reformasi hukum ke depan, sebenarnya tuh hari ini yang terjadi adalah globalisasi hukum.
Jadi bukan hanya globalisasi dalam bidang ekonomi di mana terjadi pertukaran barang dan jasa yang begitu masif.
Dalam ruang globalisasi hukum itu terjadi pertemuan antara berbagai sistem hukum dari berbagai arah menuju ke berbagai arah ya.
Jadi kita itu sebagai warga global sekarang ini disatukan dengan nilai-nilai dan prinsip-prinsip utama, yaitu penghormatan kepada kemanusiaan.
Yang kedua adalah good governance.
Jadi tuh seluruh dunia juga melihat bagaimana negara-negara itu menjalankan pemilunya, menegakkan demokrasinya, negara hukumnya gitu ya.
Nah, bagaimana terjadi globalisasi hukum itu?
Tidak hanya melalui ratifikasi.
Jadi delegasi dari berbagai negara berkumpul di PBB melahirkan konvensi-konvensi dalam berbagai bidangnya tadi saya sebut.
Lalu diedarkan ke berbagai negara lagi, diratifikasi sehingga konvensi internasional menjadi hukum kita.
Tapi yang kedua, melalui amicus curiae ini adalah suatu juga yang diadopsi di Indonesia gitu.
Ya, jadi menurut saya ini kita lihat aja.
Ke depan ini mau nggak kita terbuka terhadap ini semua gitu?
Karena kalau kita nggak mau, nggak bisa dihindari juga.
Bahwa kita sekarang ini situasinya adalah borderless state, borderless law.
Karena seluruh dunia prinsip-prinsip keutamaannya itu sama.
Melihat soal-soal hak asasi manusia dan lingkungan gitu.
Jadi kalau dilihat saksi dari.
Ya, ahli dari National juga menunjukkan pork barrel politics.
Sebagai ya upaya untuk membeli sebetulnya ya.
Kenapa sampai ada kesimpulan itu dari ahli 01 sebetulnya?
Ya, memang kenyataannya ya.
Kami juga mengajukan ahli yang Dr. Fit kemarin.
Yang secara akademik dan statistik.
Penyaluran bansos yang begitu masif.
Dengan peningkatan persentase yang luar biasa.
Dan itu sama halnya kalau saya percaya.
Sama halnya saya percaya kepada.
Antara pembagian bansos.
Dengan peningkatan yang luar biasa dalam 3 bulan terakhir.
Teman-teman menyampaikan bahwa tidak ada masalah dengan bansos.
Bahwa bansos itu adalah merupakan satu upaya atau program negara.
Masalahnya adalah penyaluran bansos.
Diembel-embeli dengan gambar.
Diembel-embeli dengan warna.
Ini dari Pak Jokowi.
Ingat ya, ada anaknya yang ikut menjadi wapres.
Nah, ini jadi masalah.
Jadi tidak masalah pembagian bansos itu.
Penggunaan untuk kepentingan salah satu pasangan calon.
Kalau dibilang ini untuk kepentingan tiga-tiganya ya.
Tapi ini hanya untuk salah satu saja.
Nah, ini ya jadi masalah bagi rakyat di bawah.
Menyatakan bahwa lah kalau nanti terpilih yang lain.
Tidak akan dapat lagi kita bansos ini.
Ini kebaikan hati dari presiden.
Nanti kalau presiden ini tidak ada lagi.
Gimana rakyat akan tidak terpengaruh?
Itu pelanggaran terhadap prinsip-prinsip etis yang disampaikan oleh.
Pelanggaran-pelanggaran etik yang sangat luar biasa.
Anda sebagai orang yang pernah menjadi hakim konstitusi.
Keterangan dari empat menteri itu berkaitan dengan pork barrel politik itu?
Kalau saya menduga tadi bahwa.
Bahwa itu adalah program yang sudah.
Diajukan dengan undang-undang.
Bahwa seperti dikatakan Pak Hamdan tadi.
Dipergunakan untuk dengan cara yang tidak fair kan.
MK itu menjadi agak gamang sekarang.
Putusan nomor 90 berperan betul.
Sistem hukum dan peradilan sudah bisa dikendalikan.
Maka kemudian muncullah semua penggunaan kekuasaan ini.
Tadinya punya kesempatan memperbaiki itu.
Independensi peradilan melalui konflik.
Kalau yang dulu disebutkan tidak sah.
Hukum acara pidana Amerika itu.
Buah pohon beracun dipakai.
Tampaknya ingin memperbaiki sepertinya.
Dia ingin mendapat data otentik.
Kemudian cara memberikannya bagaimana?
Kalau dilihat presiden membagi BLT di depan istana.
Sinterklas pun tidak di depan jalan raya begitu.
Mahkamah barangkali akan mengambil satu putusan nanti.
Ini kalau memang pork barrel politik nanti.
Terbukti dan diamini oleh empat menteri.
Apakah memang masih ada peluang bagi MK untuk
Mengulang pemilu dan apakah waktunya masih cukup?
Pork barrel politik itu kemudian terbukti.
Dan kesaksian 4 menteri itu juga.
Memerintahkan semacam pemilu ulang?
Yang pertama saya kira, yang tadi saya bilang, bahwa ujian terbesarnya itu adalah kemampuan hakim untuk keluar dari logika formil saja.
Kalau persis tadi yang disampaikan oleh Frits, maka saya kira akan menjadi keliru.
Karena tidak mungkin bisa dibuktikan satu konsep yang namanya TSM.
Kalau logikanya logika yang seperti disampaikan oleh Frits, logika yang sangat formil.
Bahwa karena sudah disepakati, sudah ada aturannya.
Biasanya dalam konteks kita tadi saya sampaikan, aturan itu dibuat untuk membenarkan tindakan kejahatan.
Kalau kita baca bahkan Bagir Manan sempat menyebut itu.
Hati-hati para hakim, sering kali sebuah kejahatan itu dibungkus dengan aturan hukum yang kuat.
Jadi kalau hakim masuk ke logika formil, saya kira akan berantakan.
Yang kedua, hadirnya para menteri itu akan mengkonfirmasi.
Adanya konsep pork barrel misalnya.
Nah, kalau itu terbukti, maka harusnya saya ingin mengatakan ya.
Harusnya hakim bisa meletakkan itu menjadi jauh lebih bermakna dalam konteks nilai.
Kalau karena namanya pork barrel, lalu kemudian itu nyaris tidak bisa dibedakan dengan political corruption sebenarnya.
Korupsi dengan motif politik.
Teori yang menjelaskan soal political corruption.
Bagaimana sebenarnya itu menjadi salah satu bentuk dari bentuk perilaku koruptif.
Yang dipakai dalam konteks political corruption.
Nah, masalahnya adalah apakah MK akan memakai itu untuk membenarkan permintaan 01 dan dua.
Ya kan, itu lain soal karena permintaan 01 dan 03 itu adalah mengulang pemilu.
Lalu kemudian
Tidak mengikut sertakan.
Nah, itu yang saya bilang, kalau MK high sangat menarik logikanya bisa jadi.
Tapi kalau mau pakai, kalaupun terbukti pork barrelnya, menterinya mengakui itu ada semacam apa.
Sistematisasi dan terstruktur yang ada, apakah hakim MK langsung berkesimpulan bahwa pemilu diulang dan 02 tidak ikut serta?
Ya kan? Karena korelasinya nanti pasti akan ditanyakan.
Apa sih korelasinya kenapa kemudian dinyatakan kalau menteri diperintahkan?
Itu berarti pasti berkaitan dengan.
Makanya saya bilang tadi, kalau misalnya empat menteri ini berbicara, ya.
Dan itu salah satu atau salah duanya itu kemudian mengirimkan sinyal yang jelas bahwa memang ada paksaan.
Ada tekanan, ada perintah, ada arahan, dan ada kemauan presiden untuk membantu dan memenangkan melalui aliran pork barrel misalnya.
Maka saya kira ada satu tahap yang bisa dilakukan MK sebelum masuk ke arah kesimpulan yang harusnya bisa menjadi menarik.
Memanggil presiden. Oke, baik, baik, Uceng. Baik.
Memanggil presiden dan tokoh tokoh lainnya. Saya kira salah satunya yang banyak dibicarakan kan adalah apa?
Yang ikut membantu menyalurkan itu, misalnya adalah pihak militer maupun pihak polisi misalnya.
Oke, baik. Bang Todung, seberapa yakin permintaan Anda itu pemilu diulang dan diskualifikasi itu bakal dikabulkan?
Kalau kita melihat jalannya persidangan dengan semua keleluasaan yang diberikan oleh majelis hakim.
Kalau kita melihat keberanian majelis hakim meminta empat menteri untuk datang.
Saya punya optimisme seperti yang saya katakan tadi.
Ada suatu ekosistem ya, yang agak berubah dalam ruangan MK itu.
Memang ada upaya seperti yang dikatakan oleh Uceng tadi untuk tetap menjalankan ya, proses peradilan sesuai dengan peradilan pidana atau perdata.
Pembuktian itu harus dilakukan seperti yang diadakan di negara negara lain, beyond any reasonable doubt gitu.
Tidak mungkin kita bisa membuktikan TSM dengan cara seperti itu.
Tapi kelihatannya majelis hakim membuka pintu untuk kita.
Tidak menggunakan apa yang disebut beyond any reasonable doubt itu.
Jadi dia mendengar semuanya seluas-luasnya.
Nah, kalau melihat itu, saya punya harapan bahwa akan ada satu putusan yang mungkin tidak seradikal yang kita bayangkan.
Tapi putusan yang berupa semacam terobosan.
Nah, saya ingin menambahkan satu hal.
Dalam tubuh Mahkamah Konstitusi, setelah putusan MK nomor 90.
Ada semacam demoralisasi dalam tubuh hakim-hakim MK, dalam tubuh MK secara keseluruhan.
Nah, mereka ini berada dalam titik nadir.
Nah, inilah momentum mereka untuk bangkit kembali.
Nah, mereka menunjukkan itu dengan beberapa putusan akhir-akhir ini.
Ada satu putusan yang menghilangkan parliamentary threshold, itu bagus.
Ada putusan yang tetap mempertahankan pilkada pada bulan November, tidak pada bulan September seperti yang dimaui oleh Jokowi.
Dan terakhir putusan yang membatalkan Undang-Undang Nomor 1 tahun 1946 pasal 14 dan 15 dan juga pasal 310.
Nah, ini ada upaya dari MK untuk memulihkan kembali marwahnya, martabatnya.
Nah, apakah ya mereka akan mendapatkan informasi yang cukup, penguatan yang cukup, afirmasi yang cukup dari kehadiran empat menteri ini?
Dan semua saksi yang ada untuk membuat satu putusan yang betul-betul enlightening.
Yakin dengan seperti Bang Mulya bahwa hat-trick kejaksaan, pilkada, berita onar, dan kemudian akan bermuara pada selisih sengketa pemilu?
Yang demokratis itu dalam terminologi internasional free and fair.
Jadi karena itu, karena sudah terjadi pelanggaran-pelanggaran serius.
Terhadap prinsip-prinsip demokrasi dan prinsip-prinsip konstitusi.
Kalau dibiarkan dan hakim tidak mengambil peran untuk meluruskan kembali.
Ini akan dilakukan lagi pada 5 tahun yang akan datang.
Dan ini akan jadi hal yang biasa.
Sangat berbahaya bagi pelangsungan negara Indonesia.
Yang berdasarkan konstitusi sangat berbahaya.
Karena itu, di sinilah peran penting hakim konstitusi untuk meluruskan.
Jalannya konstitusi agar tidak terulang pada masa yang akan datang.
Sekali lagi, kalau tidak dilakukan sekarang, akan dilakukan lagi pada 5 tahun yang akan datang.
Jadi gimana respon dari pasangan 02 soal tuntutan dari 01 dan 03 soal PSU?
Saya sebenarnya mau menambahkan apa yang disampaikan oleh Bang Kodu tadi.
Tadi Bang Todung mengatakan bahwa sekarang mahkamah berada dalam good state-nya.
Gitu, menghasilkan beberapa putusan yang landmark dalam beberapa hari terakhir.
Oleh karena itu dengan framework yang disampaikan oleh Bang Todung,
Oleh karena itu mari kita tetap akan menerima bersama-sama.
Bahwa apa pun putusan Mahkamah Konstitusi ke depan.
Itu juga merupakan sebuah keputusan dalam good faith.
Di dalam sebuah good shape-nya mahkamah.
Kami mau mengatakan bahwa kami juga sebenarnya juga senang, Bang.
Apabila menteri tersebut dihadirkan ke Mahkamah Konstitusi.
Meskipun kemudian dianggap bahwa seakan-akan paslon 1 dan paslon 3 bergembira.
Karena ada menteri yang dipanggil, kami juga bergembira.
Sehingga menteri-menteri tersebut bisa menyampaikan bagaimana proses.
Daripada perlindungan sosial, bagaimana bansosnya.
Itu kan adalah segala sesuatu apa yang dilakukan.
Siapa yang mendistribusikan lewat PT Pos.
Kenapa 3 bulan sekali, kenapa tidak tiap bulan?
Itu bisa dijelaskan secara detail oleh Menteri Keuangan dan juga Menteri Sosial.
Sehingga apa yang selama ini disampaikan oleh paslon 1 dan paslon.
Bahwa ada seakan-akan upaya untuk menggiring sebuah proses bansos.
Itu dapat terbantahkan dengan apa yang tadi disampaikan oleh.
Hal yang kedua yang kami sampaikan juga.
Kalau kita melihat bagaimana ahli yang diajukan oleh paslon 1 dan paslon 3 kemarin.
Bahkan kami mengapresiasi paslon ahli, kalau nggak salah ahli psikologi politik.
Yang disampaikan Ibu Riza pada hari Selasa kemarin.
Di mana menyampaikan bahwa ternyata masyarakat Indonesia lebih memilih capres yang kalem, yang
Yang tidak agresif. Itu kan salah satu.
Salah satu indikator bahwa ada pilihan kenapa masyarakat.
Kenapa orang lebih senang memilih Pak Prabowo dan Mas Gibran.
Itu salah satu argumentasi yang disampaikan oleh ahli yang paslon 3 yang.
Yang menurut kami itu sangat mendukung bagaimana posisi daripada paslon 2.
Jadi Pak Bambang, kalau kita bisa melihat bagaimana prosesnya.
Bagaimana dengan ahli yang kami akan sampaikan besok?
Oleh KPU hari ini misalnya.
Membantahkan setiap pertanyaannya soal Sirekap.
Itu merupakan salah satu indikator bahwa semakin kemari.
Kok kami merasa kok setiap ahli yang disampaikan dan saksi itu sangat mendukung.
Daripada posisi dari paslon 2. Dan kalau memang.
Ada kayak satu bansos yang ditempel.
Kemudian seakan-akan itu bansos darinya paslon 2 misalnya.
Mari kita membaca jawaban dari Bawaslu terhadap permohonan 1 dan permohonan 3.
Kalau kita membaca Pak Bambang, dari situ akan ketahuan.
Apakah ada sudah dilaporkan atau tidak.
Apakah ini sudah adanya respon atau tidak.
Dan itu dapat kita bisa jelaskan bahwa Bawaslu sudah melakukan tugas yang seharusnya dilakukan oleh Bawaslu.
Mungkin tidak sesuai apa yang diinginkan oleh paslon 1 dan paslon 3.
Hasil dari apa yang mereka laporkan ke Bawaslu.
Oke, jadi publik masih akan menantikan bagaimana Mahkamah Konstitusi akan menjawab.
Menjatuhkan putusan pada 22 April.
Apa yang harus dilakukan saat ini? Jawabannya setelah jeda berikut.
Besok masih ada sidang memeriksa saksi dari 02.
Jumat kemudian 4 menteri.
Libur agak panjang sampai ke 22 atau 23 April.
Apa yang harus dipersiapkan oleh Anda untuk menyongsong hari bersejarah bagi bangsa ini?
Ya, kita menunggu saja karena segalanya sudah kita hadapkan ke ruang sidang.
Dan segala upaya sudah dilakukan.
Biarlah hakim dalam suasana puasa ini.
Apa yang mereka lakukan untuk kepentingan bangsa dan negara.
Dan mewaspadai Lebaran itu justru malah.
Jadi dalam suasana akhir Ramadan.
Suasana Lebaran, mereka biarlah mereka untuk berenung.
Apa yang harusnya mereka lakukan kepentingan bangsa dan negara.
Kalau pemilu seperti pelaksanaan pemilu tahun 2024.
Maka akan terulang pada masa yang akan datang.
Bagi MK untuk meluruskan jalannya demokrasi.
Apa yang Anda kerjakan oleh tim hukum dari Ganjar Mahfud?
Agar asumsi atau frame bahwa terjadi pelanggaran.
Ya, secara formal menurut hukum acara MK.
Yaitu ketika kita menyampaikan kesimpulan.
Nah, kesimpulan itu akan sangat sederhana.
Karena kita sudah menguraikan secara sangat detail.
Pada permohonan PHPU yang kita sampaikan kepada Mahkamah Konstitusi.
Yang menjadi akar dari semua persoalan ini.
Turunnya apa? Kriminalisasi kepala desa.
Turunannya apa? Itu intimidasi.
Kemudian pengangkatan pejabat-pejabat yang ditempatkan di daerah-daerah.
Untuk membantu pemenangan paslon tertentu.
Nah, kami berharap ya.
Menteri yang akan dihadirkan ini akan memberikan insight ya.
Yang memberikan penguatan kepada Mahkamah Konstitusi.
Nah, saya setuju dengan Bung Hamdan Zulfa.
Akan menggunakan waktu ini untuk bertanya pada hati kecilnya.
Dia mau berbuat sesuatu untuk bangsa ini.
Untuk anak-anak dan cucu-cucu kita masa depan.
Nah, saya percaya kesadaran itu ada.
Buat saya yang ikut di sidang pengadilan di Mahkamah Konstitusi.
Saya merasakan suasana atau environment.
Lingkungan yang tidak seperti yang dulu saya temukan.
Jadi saya punya alasan untuk percaya.
Ya, kita sebagai Demokrat mesti siap menang dan kalah.
Walaupun mungkin menangnya tidak total ya.
Jadi apa persiapan dari tim hukum 02?
Itu di sidang mahkamah setelah kesaksian.
Dan bukti-bukti terungkap di persidangan?
Sebagai orang yang paling terakhir merespon.
Apa yang disampaikan oleh paslon 1 dan paslon 3.
Kami bisa melihat di mana kelemahan-kelemahan.
Daripada ahli dan saksi yang disampaikan.
Dalam ahli dan saksi yang kami sampaikan.
Saya hanya mau mengeko apa yang disampaikan oleh paslon 1 dan paslon 3.
Mari kita serahkan kepada Mahkamah Konstitusi.
Mari kita serahkan kepada Mahkamah Konstitusi.
Dan mari kita juga kembali bahwa.
Undang-Undang Mahkamah Konstitusi dan Undang-Undang Pemilu.
Ataupun turunan dari konstitusi kita.
Kami tentu saja bersiap dengan apa pun jawaban.
Ataupun tetap apa pun putusan yang diberikan oleh Mahkamah Konstitusi.
Dan kami percaya apa pun putusan itu.
Itu akan membawa kita dalam proses demokrasi.
Yang sudah kita lakukan bersama-sama.
Kalau Prof Sigit dari UGM melihat.
Kesaksian dari empat menteri pada hari Jumat.
Itu kan juga pada satu sisi harus setia kepada.
Ya, pada sisi lain juga dihadapkan pada sebuah sidang mahkamah.
Yang mungkin menuntut apa sebenarnya yang terjadi.
Ada dilema seperti yang dirasakan Prof Sigit?
Ya, saya kira gini Pak Budiman.
Kita kembali kepada tema atau titel acara ini ya.
Kesaksian dari para pejabat negara.
Yang akan dihadirkan di sidang Mahkamah Konstitusi itu.
Merupakan bagian dari uji nyali.
Apakah dengan melihat fenomena yang sekarang ini.
Kita menghadapi situasi di mana.
Dan ada distraksi di sisi hukum.
Dan ini bukan hanya menjadi kepedulian.
Dari masyarakat atau warga negara Indonesia.
Bahkan masyarakat global pun memperhatikan ini.
Kita tahu di sidang Komisi HAM PBB.
Apa yang terjadi di negara kita itu dipertanyakan.
Nah, ini adalah menurut saya.
Kesempatan, tetapi juga merupakan uji nyali.
Ada tiga kemungkinan, Mas Budiman.
Mungkin kita akan terima aja keadaan ini.
Artinya ya sudah lah kita terima.
Nggak peduli kepada bagaimana amanah konstitusi dan.
Kemungkinan kedua ada pelajaran sejarah.
Situasi ini suatu saat akan meletus.
Akan menjadi situasi kaotik baru.
Kalau yang sekarang kita hadapi adalah.
Maka ada kemungkinan yang terjadi adalah.
98. Atau yang ketiga adalah kita semua.
Mahkamah Konstitusi, para pejabat negara.
Dan kita semua punya kesempatan.
Untuk memanfaatkan kesempatan untuk mencegah ini semua.
Supaya kaotik yang lebih besar itu tidak terjadi.
Kalau tadi kan berawal dari putusan MK 9.
Apakah kemudian nanti MK yang akan mengakhiri?
Ini menjadi sesuatu yang lebih balance gitu.
Kalau menurut Prof Sulis, apakah itu bakal terjadi atau
Ya, ya sudah lah, ini yang akan terjadi gitu.
Apakah mahasiswa hukum di seluruh Indonesia?
Akan mendapatkan pembelajaran yang bagus.
Dari putusan MK yang landmark.
Atau justru yang tidak gitu ya.
Dan saya kira hakim-hakim MK juga akan.
Melakukan analisis yang beyond analisis doktrinal.
Karena di persidangan itu.
Hakim MK sudah banyak dibantu.
Oleh berbagai macam keahlian.
Dan itulah yang sebetulnya dituntut oleh.
Dunia hukum ke depan.
Jadi bagaimana pengembangan studi hukum interdisiplin?
Di dalam pembuktian pork barrel.
Di situ ada banyak sekali ahli-ahli filsafat.
Politik, psikologi, sosial, antropologi, dan lain-lain.
Dan lalu juga akan didatangkan menteri-menteri.
Jadi saya sangat berharap bahwa memang.
Yang akan dihasilkan oleh putusan MK itu.
Betul-betul adalah putusan yang landmark.
Tetapi analisis yang interdisiplin.
Pak Maru, jadi kalau Anda di MK ya,
Menjadi awal dan kemudian ada potensi.
Ada peluang untuk kemudian melakukan reposisi.
Konfigurasi hakim MK sekarang yang 8 orang ya.
Karena Pak Anwar Usman tidak ikut dalam sengketa.
Ya, kalau secara konkret atau pasti.
Tapi beberapa saya kenal betul.
Mereka memiliki integritas yang tinggi.
Tetapi beberapa yang sangat saya membuat kecewa.
Itu ketika putusan 90 itu terjadi.
Yang dalam audit saya itu sangat sangat jelas betul.
Apa yang tersimpangi di dalam pengambilan keputusan.
Oleh karena itu saya sekarang hanya menghimbau saja lah.
Kepada hakim MK ini, kembalilah bahwa prinsip.
Diberikan independensi kepada mereka.
Tetapi untuk rakyat seluruh Indonesia.
Agar mereka bisa imparsial.
Tidak memihak dan bisa mengambil putusan yang adil.
Jadi saya kira kalau kepada masyarakat kita juga.
Saya menyerukan juga supaya siap menerima.
Apa pun putusan yang diberikan Mahkamah Konstitusi.
Termasuk kepada aparatur pemerintahan.
Siap juga menerima termasuk yang ekstrim sekalipun.
Karena peradilan ini adalah merupakan suatu ujian.
Pengawasan terhadap semua lembaga.
Sudah lama dikatakan bahwa manusia, masyarakat.
Tidak ada yang menjadi malaikat kan?
Kalau malaikat semua tidak perlu pemilu.
Pejabat juga ini termasuk KPU, Bawaslu.
Yang tadi diserukan oleh mungkin suaranya Pak Frits.
Itu masih Bawaslu itu seolah-olah tidak ada yang salah.
Oleh karena itu berikan kepada MK kesempatan.
Pada last instance mengawasi semua itu dan mengambil keputusan.
Termasuk juga seruan kita tentu saja.
Kalau ada putusan MK misalnya.
Yang mengabulkan apakah dia setengah itu misalnya Gibran didiskualifikasi.
Semua jangan terkejut. Kita terima dengan biasa.
Dan kita akan melakukan tanpa suatu side effect betul.
Akan serukan juga impact analysis terhadap putusannya.
Yang mengalir di sini harus dinetralisir.
Sehingga tidak terjadi apa yang dikatakan oleh Pak Magnis.
Kita semua sudah kehilangan etik yang justru membedakan kita dari binatang.
Kalau Prof Maru pernah berada di Mahkamah Konstitusi.
Dengan suasana kebatinan yang ada sekarang dengan 8 hakim konstitusi.
Terbuka kemungkinan untuk memerintahkan untuk pemilu itu diulang?
Ya, apa yang saya katakan tadi.
Bahwa kalau misalnya bukti bukti itu.
Meskipun ada yang melihat, ada yang meleset, ada yang menonjol.
Tetapi bukti itu ada satu yang.
Petunjuk yang merangkaikan semua ini bukti.
Sehingga mencapai satu kesimpulan.
Atau ada bukti yang kemudian tidak tepat.
Atau ada saksi yang mbalelo.
Itu semua bisa nanti terlihat di dalam kerangka merangkaikan semua alat bukti itu.
Dengan disatukan dengan petunjuk-petunjuk.
Dari 8 hakim konstitusi.
Berani mengambil sebuah putusan yang progresif.
Termasuk untuk memerintahkan untuk pemilihan suara ulang.
Kalau pembagian saya tadi terhadap tiga jenis hakim itu.
Saya terus terang agak pesimis.
Kecuali kalau hakim yang progresif.
Hakim yang baik ini.
Atau bisa mengambil hati hakim yang berada di tengah itu.
Karena kalau hakim yang berada di sebelah satunya.
Saya kira hakim yang memang sudah terafiliasi ya.
Jadi sulit untuk berharap dia melakukan perubahan gitu.
Tapi saya kira kemampuan hakim baik untuk bisa mengambil yang di tengah ini.
Tergantung betul pemahaman para hakim.
Soal makna keadilan pada akhirnya.
Sekedar mungkin karena ini akhir Ramadan ya.
Mereka harusnya ingat bahwa yang namanya keadilan itu.
Ya, jadi semacam pancangnya langit dan bumi.
Itu kan tiang pancangnya langit dan bumi.
Jadi betapa pentingnya yang namanya keadilan itu.
Kalau itu bisa tegak.
Karena kalau tidak dia seakan-akan meruntuhkan pancang bumi dan langit itu.
Republik ini tidak selesai di tanggal 22 April.
Republik ini tidak selesai di tanggal 20 Oktober di pelantikan.
Kita semua harus membangkitkan kesadaran kolektif bersama.
Untuk terus melanjutkan yang namanya kritis.
Mau menang atau mau kalah di putusan tanggal 22 April.
Semangat kritis, semangat untuk menegakkan demokrasi.
Karena ya seperti yang sering saya bilang.
Demokrasi itu bukan tidak kenal kekalahan.
Tapi demokrasi itu tidak kenal.
Menjadi penting untuk kita semua mengecamkan bahwa.
Membela demokrasi itu bukan sprint.
Jadi dia tidak berakhir di tanggal 22 April.
Atau kemudian berakhir di 20 Oktober.
Tapi seharusnya berat terus menerus dipakai.
Bahkan pasca 2029 ke depan.
Itu konsekuensinya adalah masyarakat sipilnya tidak tertidur ya.
Bang Hamdan, Prof. Sulis, dan Pak Maru.
Telah bergabung di satu meja The Forum.
Diawali putusan kontroversial dari Mahkamah Konstitusi yang cacat etik.
Sengketa pemilu presiden 2024 adalah kesempatan.
Untuk mereposisi posisi politik MK.
MK bisa mengambil peran untuk mengatasi kesemrawutan informasi.
Sekaligus memberikan legitimasi konstitusional tentang pemilu 2024.
MK yang memulai, saatnya MK yang mengakhirinya.